Kita beralih ke lanjutan Liga 1
Kekalahan dari Barito Putra akhir pekan kemarin membuat manajemen Persib siap berbenah.
Salah satunya dengan mencari striker baru saat memasuki kompetisi pada fase jeda.
Saat menghadapi Barito Putra pada minggu kemarin, Persib menelan kekalahan 0-1.
Hasil itu membuat Persib terlempar ke posisi 12 dari 11 laga yang telah dijalani.
Tumpulnya lini depan saat ini menjadi masalah terbesar di skuad Persib.
Pasalnya mereka hanya mampu mencatatkan 9 gol dari 11 pertandingan.
Kondisi itu diperparah dengan cederanya Sergio Van Dijk.
Cedera lutut pemain naturalisasi itu kian parah setelah dipaksakan tampil melawan Barito.
Van Dijk pun akan menjalani pengobatan di Belanda untuk memulihkan cederanya.
Cedera ini membuat Van Dijk dan juga Persib kini hanya memiliki Carlton Cole sebagai striker murni.
Kontribusi Cole pun sangat buruk mengingat mantan penyerang timnas Inggris itu.
Belum mampu mencetak gol bagi Persib di laga resmi.